Allahu Akbar.
Inilah video amatir yang merekam kebakaran salah satu tangki yang berisi benzena.
Milik Pertamina RU 4 Cilacap, Jawa Tengah.
Api yang berkobar sangat besar itu terjadi pada Jumat petang.
Saat hujan deras terjadi di wilayah itu.
Manajer Humas Pertamina RU 4 Cilacap mengatakan api kini sudah dapat dikendalikan.
Dan hal itu tidak berdampak pada produksi dan pasokan BBM.
Sehingga masyarakat diminta untuk tidak khawatir dengan kejadian ini.